Dia nggak tahu kalau hari ini mama sidang.
Apa Nino udah gak anggap mama sebagai mertua lagi?
Nino gak nganggep mama sebagai mertuanya lagi ya.
Nino di rumah sakit.
Udah, kamu tenang.
Kamu jangan banyak pikiran.
Kamu jangan khawatir.
Kasian nanti tuh calon cucu oma di perut kamu.
Nanti ikutan sedih ya.
Kamu jangan khawatir, pokoknya kamu harus.
Harus percaya ada kami yang akan melindungi kamu.
Kalau besok kamu dihukum, akan semakin lama aku kesepian di sini, Ma.
Masya Allah, Mama.
Aku lagi kepikiran kamu udah tadi.
Ada apa, Mama? Mama baik-baik aja kan?
Mama sehat kok, Pa.
Besok sidang vonis aku ya.
Papa tahu kok, Ma.
Aku ada satu permintaan.
Papa bisa bantu?
Nih, Mama bawain makanan buat Papa.
Makasih ya, Ma.
Tadi di kantin.
Mama ditelepon sama Elsa.
Ya, dia nanyain kabarnya Nino.
Soalnya mama kesel, Pa, sama Elsa.
Emangnya dia nggak sadar apa?
Semua ini kan dia penyebabnya.
Dia masih punya muka untuk telepon mama nanyain kabar Nino.
Papa juga kesal sama Elsa.
Karena perbuatan dia itu benar-benar keterlaluan.
Membiarkan Elsa begitu aja, Ma.
Kita nggak boleh lupa sama anak dalam kandungannya Elsa itu.
Anak itu bisa jadi anaknya Nino, cucu kita.
Pak, tapi kan waktu itu Ricky bilang kalau itu anaknya.
Iya, tapi kan belum dibuktikan, Ma.
Jadi bisa jadi tuh anak.
Nino, bisa jadi juga anaknya Ricky.
Pokoknya papa gak mau, Ma.
Penyesalan kita. Ya.
Karena perbuatan kita sama Andin itu terulang kembali sama Elsa.
Mama juga gak mau itu terjadi lagi.
Kalau memang itu cucu kita, Pak.
Mama dengan senang hati akan menerimanya.
Ketiduran di kamar Rena.
Tadi pas aku masuk ke kamar Rena, Rena udah tidur.
Terus mama ngajakin aku ngobrol.
Udah ngobrol dulu sebentar.
Kalau kita tuh udah ngasih tahu ke Mas Nino tentang masalah Reina.
Terus mama gimana?
Enggak sih, Mas.
Mama malah nguatin aku.
Mama bilang pada dasarnya Mas Nino memang bukan orang jahat.
Dia pasti tahu batasnya.
Apalagi aku ingat-ingat.
Apa yang dia udah lakuin dulu sama Rena.
Bikin kepala aku makin pusing tau gak?
reina biult menutup kepala kampung
somehow aku sudah berusaha
Tadi kamu mijitin saya juga kayak begitu.
Saya nggak usah. Kan bener begitu. Nggak usah sayang. Tadi kan begitu. Udah. Coba, coba.
Saya coba. Nggak mau, capek. Coba. Nggak mau, aku mau ganti baju Ya bener kan? Sini pijitin sini, saya coba lagi. Nggak mau, nggak mau. Udah. Ini malam atau siang?
Gelap. Aku haus.
Aku haus sekali.
lihat aku ma
Mata aku ditutup, Ma.
Kamu tenang dulu.
Kamu tenangin diri kamu ya.
Kamu lagi dirawat kok sekarang.
Kenapa mataku ditutup, Ma?
Kenapa mataku ditutup?
Kenapa mata aku ditutup, Pak?
Kamu harus ikhlas ya.
Terkena pecahan lampu.
Penglihatan mata kamu jadi terganggu.
Terganggu gimana, Papa? Maksud Papa apa? Maksud
Apa-apa. Kamu tenang, sayang. Kamu lagi dirawat.
Bapakku butuh apa?
kamu lagi dirawat
Apa?
Apa aku buta?
Sayang.
pa jawab pa
Kamu harus ikhlas.
Aku gak mungkin buta, Pak.
Aku nggak mungkin buta, Pak.
Aku nggak mungkin buta.
Aku ibu.
Ada mama, ada papa.
Walaupun ini berat ya.
Papa sama mama ada.
Kuat ya.
Siapa sih malem-malem?
Gue lagi maskeran lagi.
Kak Michi, Kak Angga kok pulang?
Aku tuh sengaja pulang karena aku kangen sama kamu.
Dulu, buka dulu.
Tuh kan berantakan.
Baru pulang sih, bukannya katanya mau lanjut honeymoon.
Cuman kan kamu sendiri di rumah.
Mau kerja juga kan?
Ya, jadi tadi kita itu sengaja dari hotel langsung pulang.
Karena pengen ketemu sama kamu.
Nanti kita jalan-jalan bareng ya kapan-kapan.
Tunggu kamu libur kerja.
Nah, itu tuh. Benar.
Tuh kan kebiasaan aneh deh.
Masa jalan-jalan sama aku?
Honeymoon berdua doang lah, orang baru nikah.
Ya, supaya kamu cepat ketularan nikahnya.
Jadi bisa berpikiran jauh lebih dewasa gitu kan.
Mikirnya udah jauh ke depan.
Nikah sama siapa? Calon aja belum ada.
Ya makanya harus dicari.
Yaudah, yaudah, masuk, masuk, masuk.
Kaget kirain siapa.
Habis pulangnya dadakan sih gak bilang-bilang dulu sama aku.
Lagian juga dimasakin kan kita juga terima kasih ya sayang.
Kamu katanya waktu itu mau kerja jadi di tempat si Nino.
Tadi pagi sih aku sempat mampir ke kantor.
Tapi ya, Pak Ninonya kan emang belum mulai kerja.
Terus aku sempat jengukin Pak Nino juga ke rumah sakit.
Alhamdulillahnya Pak Nino sekarang udah sadar.
Tapi masih belum bisa dijengukin.

Aku sebenarnya merasa bersalah juga kayak yang aku bilang.
Karena aku yang undang dia kan.
Pak Nino buta, Kak.
Kasian juga ya Nino.
Serba salah.
Musibah itu terjadi pada saat pernikahan kita lagi, sayang.
Gimana kalau kita besok jengukin Nino?
Dengerin aku ya.
Aku tahu hubungan kamu sama Nino itu emang gak baik.
Tapi kalau orang dalam musibah,
Kita nggak boleh cuek.
Kita harus prihatin.
Kau masih punya hati kan?
aku juga mau
Ini baru suami aku.
Kamu tuh paling bisa bikin aku luluh.
Oh ya, ada kurang.
Ini baru istri aku.

Kita mau makan.

kalau kita mau makan apa saja sih
tidak ada masalah
Atau perlu aku masuk kamar aja ya?
Terus aku tutup kuping pakai headphone.
pake headphone gitu dengerin lagu yang kenceng
Jangan dong. Jangan dong.
Kalau gitu kita aja di kamar.
Terdakwa Saudari Sarah Aurelia.
Bahwa terdakwa terbukti secara
Sah dan meyakinkan.
Bersalah karena telah.
Saudari Elsa Anindita.
Dan juga telah.
Kamu udah bangun?
Sayang, kamu mau minum ya?
Gimana perasaan kamu hari ini?
Papa lagi pulang ke rumah sebentar.
Kita pergi ke taman ya.
Aku cuma bisa mendengar suara mama.
Mau gak makan di taman sama mama?
Kok diem aja?
Dan tertekan dengan kondisinya sekarang.
Nino dan memberinya semangat.
Kuatkan aku ya Allah.
Ya udah no.
Mama ambilin dulu.
Kursi rodanya ya.
Kita ke taman berdua.
Aku hidup dalam kegelapan seperti ini.
Untung luka bakar Papa nggak parah ya, Pa.
Papa terluka juga kan untuk melindungi Tiara, anak kita.
Kamu perlu apa, sayang?
Aku melindungi Reina.
Aku sebenarnya ingin.
Kalau Rena itu anak kamu.
Rena itu anak kandung kamu.
apa benar itu
Aku hanya mimpi atau memang.
Kamu perlu apa?
Aku mau ketemu Al dan Andin.

Ampun, Kat.
Ini kamu semuanya nyiapin sendirian?
Kamu kenapa gak bilang aku sih?
Kan aku bisa bantuin.
Kak, sumpah ini simple banget.
Terus sandwichnya juga gampang kak.
Eh, duduk, duduk, duduk.
Ini apaan ya?
Jus toge buat Kak Angga.
Iya, pokoknya mulai hari ini Kang Gas.
Setiap hari harus minum jus toge.
Karena aku pengen cepet-cepet punya keponakan.
Enggak begitu juga.
enggak perlu minum begini
Apaan sih kamu bikin malu aja.
Eh, ngapain malu sama siapa? Sama aku?
Kak, aku udah gede.
Bukan anak kecil lagi.
Udah cepetan minum gak?
Ya udah nanti kakak minum ya.
Kak, kasih tau aku kalau dia nggak minum.
Aku berangkat dulu ya.
Kamu berangkat sekarang?
Aku sih yang minum. Ya kan.
Biar kamu kuat kerja.
Yaudah, yaudah aku berangkat ya. Hati-hati ya. Dadah. Ya, hati-hati. Dadah.
Kamu sehat, sayang? Aku baik-baik aja, Mama.
Dan dipotong masa tahanan.
Jadi selama 4 bulan ke depan.
Mama di sini juga.
Karena aku mama harus dipenjara.
Kita berdua harus janji ya.
Setelah kita keluar dari sini nanti.
Kita harus berubah.
jadi orang lain
Orang yang lebih baik.
Janji sama diri kamu sendiri.
Ayo Bu Sarah ikut kami ke sel.
Nanti kita ketemu lagi ya.